Ya udah kalau begitu. Pakde mau periksa. Pakde curiga nih, jangan-jangan kalian yang menutup.
Saluran itu sampai mampet. Bukan, Pak De. Kan saya udah bilang itu cuman kita tuh cuman mau ngeluarin.
Kantong resek. Udah sini biar Pakde periksa. Jangan Pakde. Minggir, minggir, minggir, minggir. Wow. Kasihan.
Jadi mau bantuin. Iya, Mpok. Kita bantuin Po Siti nyuci piring ini mau ngumpulin amal soleh, Po.
Amal soleh. Oh begitu.
Kalau itunya mah bagus, tapi maaf, nggak usah sayang. Ini kan udah tanggung jawab Positai. Ini udah.
Kerjaan positai. Udah nggak usah bantuin, takkan kotor. Oh, kan kita niatnya baik. Iya. Kalau
Ada orang yang mau berbuat baik, Mbok, jangan ditolak, Mbok. Oh, jadi begitu ya. Kalau Positai nolak orang yang
Mau berbuat kebaikan berarti positif dosa dong. Iya, Bu.
Udah dah, emang kerjaan positif banyak, bukan nyuci piring doang. No, sayuran belum pada dicuci.
Satu poin buat kebaikan hari ini. Ngebantuin.
Astagfirullahaladzim. Jangan urusin begituan doang dong. Bantuin itu masih ada Bangkok. Oh iya.
Jangan nyatet doang. Bentar. Mana sih?
Amal perbuatan baik, amal soleh kita, ya kan? Bener tuh, sob. Kalau hari
Kiamat datang, kita nggak perlu takut karena amal soleh kita kan udah banyak. Jadi Allah bakal sayang sama.
Kita. Betul nggak, Lukman? Ya betul banget, Indra. Pasti Allah juga sayang sama Lukman. Sama Indra juga lah. Sama Sobri juga dong.
Bilang-bilang dulu. Kamu sering banget sih kalau berhenti tuh nggak bilang-bilang.
Tar dulu, Sob. Tar dulu.
Mending mereka berdua kita kerjain aja.
Biar amal perbuatan baik mereka kita ambil.
Udah ikut aja.
nah nuk nuk nuk
Tempat cuci piring positi banjir.
Bagaimana sih, Tom?
Siti, biar kita yang ngurusin air.
Jangan ditambah-tambahin kerjaan Positi.
Abah kesian Abah bawa Siti dong.
Oke, bagus. Gitu kayak dari tadi.
Kan enak udah.
Akhirnya rencana kita berhasil juga.
Amal perbuatan baiknya bakalan berkurang jadi minus ya gak?
Ngapain kalian semua di sini?
Ini kalau udah kumpul bertiga.
Jangan-jangan ada sesuatu.
Enggak, Pak De, itu.
Bukan, kita bukannya mau mampetin.
Kita cuma tadinya kita mau ngeluarin itu.
Kantong plastik dari situ.
Bukannya mau mampetin Pak De.
Benar kata Sobri, Pakde.
Mau bersihin doang, Pak De.
Iya Pakde, tadinya kita mau membantai pakai sampah.
Gara-gara nggak bisa ya udah kita pakai plastik, Pakde.
Itu mah namanya.
Dia tuh salah ngomong, Pak De.
Balik pada biasa Lukman berarti.
Ya udah kalau begitu. Pakde mau periksa.
Jangan-jangan kalian yang menutup saluran itu.
Bukan.
Kan saya udah bilang.
Kita tuh cuman mau ngeluarin kantong kresek.
Udah sini biar Pakde periksa.
Sekarang kita udah aman deh.
Ah, aman.
pakde ini kita gak boleh sih
Pakde. Malah sebaliknya. Kita sebenarnya mau membuat kebaikan sama Pakde.
Jadi jangan dicoret.
Emang membuat Pakde basah kuyup itu suatu kebaikan?
Iya dong. Kan kita siram tuh pade.
Terus Pakdenya basah kuyup kan.
Pakdenya mandi, jadinya bersih bersih.
Jadi bersih dari hadas.
Dan Pakde kalau sholat juga bakalan sah, ya enggak?
Iya ya, betul tuh kata Sobri.
Makanya amal perbuatan kebaikan kita itu nambah dua.
Bukan malah kurang.
Iya. Badua.
Butet, boleh bagi minumnya nggak?
Aku udah tahu.
Kalau kamu tuh mau.
aku mau bilang boleh
Yaudah, aku duluan ya.
Kok aku disiram?
Kan kata kamu, kalau orang basah berarti orang harus mandi.
Nah, berarti itu orang suci.
Kalau habis mandi.
Nah, ini sekalian nih.
Kembalikan mana aku belum minum.
Ketahuan begini Positi yang ngerjain sendiri.
emang kalian enggak ada yang kesian apa bu tid
kita enggak bermaksud bu tid
Kita nggak bermaksud kok, Siti. Kita juga nggak tahu.
Itu airnya bisa mampet.
Nggak sengaja, Positi.
bagaimana kerjainnya ini bingung
Ya Allah.
Ya Allah, kejengkang oleh kejengkang.

Ini kenapa dia jadi begini? Hah? Kerjaannya siapa? Enak ya? Apa berantakan begini? Kenapa jadi
Ngapa jadi kayak ayam? Astagfirullahaladzim.
Eh, lari pagi.
Saya mau.
Baik, Pak De.
Pakde, ya Allah, saya mau bantu.
Saya mendingan bedahin piring.
Tahu Pak De, orang tahu-tahu nih anak pada datang membantuin saya.
Positif masa nggak tahu sih?
Ini kan kawasannya Positi.
Siapa yang bikin mampet yang namanya itu?
Nggak tahu ini.
Keranya langsung lompat, Pakde, langsung makan.
Jadi banjir kayak gini.
Jadi semuanya nggak ada yang tahu.
Ini pasti perbuatan Trio Bemo.
Karena tadi dia yang menyumpal saluran itu.
Itu baru ponakan Pakde.
Man, kok jadi orang trauma banget sih?
Tuh lihat basah.
Maaf sob, begitu doang masa marah sih?
Masa bos marah sih?
Aduh, Positi dengerin dari jauh ini.
Pada ngedumel ngedumel.
Santri itu harus kasih contoh yang baik.
Ini semua gara-gara Lukman.
Nih, Sobri jadi basah kayak gini, Po.
Ya udah, ya udah, ya udah.
Saling memaafkan, saling menerima.
Tenang aja.